Menyaksikan Kompas Update pukul 10 bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence. Pemerintah Rusia mengeluarkan status darurat federal di daerah yang dilanda banjir di wilayah Orenburg. Banjir disebabkan oleh
Naiknya permukaan air Sungai Ural dan memaksa lebih dari 4.000 orang, termasuk lebih dari 800 anak-anak mengungsi.
Wilayah yang terdampak paling parah adalah kota Orsk.
Di kota ini, banjir menyebabkan jebolnya bendungan.
Pejabat di Oresk melaporkan empat orang telah tewas.
Namun menyatakan kematian itu tidak ada hubungannya dengan banjir.
Banjir merendam lebih dari 1.300 rumah di kota Orsk,
Dan 428 orang dievakuasi.
Demikian Kompas Update. Sampai jumpa.